Pusat Studi Politik Universitas Airlangga.
Kamis pagi menggelar pemutaran dan diskusi film Jihad Selfie.
Film ini menceritakan kisah nyata.
Bagaimana remaja Aceh yang nyaris tergiur?
Bergabung dengan ISIS di Turki.
Inilah cuplikan film Jihad Selfie.
Film dokumenter berdurasi 49 menit ini adalah karya Nur Huda Ismail.
Pengamat terorisme, penulis buku, dan pendiri Yayasan Prasasti Perdamaian.
Film ini bercerita tentang pola baru perekrutan anggota Islamic State of Iraq and Syria.
Atau ISIS lewat media sosial.
Saya ingin mencoba mengajak sebanyak mungkin masyarakat.
Untuk berpartisipasi atau terlibat langsung di dalam upaya pencegahan orang-orang.
Terlibat di dalam aksi kekerasan.
Makanya dengan media film inilah gitu.
Karena bagi saya sebagai seorang aktivis, saya percaya kekuatan film.
Film berdasar kisah nyata saat Huda bertemu dengan Teuku Akbar Maulana.
Di sebuah warung kebab di Turki.
Akbar merupakan remaja asal Aceh berusia 17 tahun.
Akbar mendapat beasiswa dari pemerintah Turki untuk belajar agama.
Di Imam Khatib High School di Kayseri.
Akbar ingin menjadi anggota ISIS setelah mengetahui temannya bergabung.
Dalam kelompok tersebut dan tergoda saat melihat temannya begitu gagah.
Membawa senapan di akun media sosial.
Ditambah ada iming-iming fasilitas gaji, makanan, dan kesempatan berkeliling Timur Tengah.
Namun Akbar akhirnya mengurungkan niatnya bergabung dengan ISIS.
Karena mengingat ibu dan bapaknya di Aceh.
Kita itu Akbar kayak misalnya perwakilan anak-anak yang galau.
Yang sedang mencari jati diri ya.
Jadi dari situlah maksudnya.
Joshua baru mewakili anak-anak galau itu biar nggak salah melangkah gitu.
Kira menurut Akbar ya ini ke depannya sangat berpotensi sekali.
Untuk mengubah pemikiran-pemikiran orang yang mungkin salah.
Yang mungkin belum ada untuk lebih maju.
Melalui pengalaman Akbar,
Film dokumenter ini memberitahu penonton bahwa jihad bisa juga dilakukan.
Dengan membantu orang sekitar.
Dan bagi remaja bisa dilakukan dengan menuntut ilmu.
Ternyata jihad tuh nggak cuma melalui tembak.
Nggak melalui agama aja.
Tapi bagaimana seorang pemuda itu bisa melakukan fungsinya.
Perannya sebagai pemuda itu sendiri bisa disebut dengan jihad.
Pesan lain yang juga ingin disampaikan dalam film ini adalah
Radikalisme merupakan isu kompleks.
Tetapi dapat dicegah melalui peran keluarga.
Yang membangun hubungan.
Serta komunikasi yang

Surabaya.